Morning person adalah sebutan untuk orang yang memiliki kebiasaan bangun dan beraktivitas di pagi hari.
Salah satunya adalah pasangan suami istri Jason dan Cecil yang membangun dan menerapkan kebiasaan menjadi morning person di rumah tangga mereka.
Kalau misalnya aku bangun jam 4, oke, the latest ya bangun jam 5.
Jadi harian aku bangun tidur biasa di tempat tidur, habis itu berdoa, habis berdoa aku beranjak dari ranjang.
Habis beranjak dari ranjang, aku turun udah dipasti buka laptop.
Jadi buka laptop itu tujuannya itu adalah aku mau nge-setting apa yang mau aku lakukan untuk the rest of the day.
Nah, itu morning routine aku.
Bangun tidur biasanya sih dia duluan, dia selalu duluan bangun tidur.
Paling aku setelah dia bangun di bawah udah buka laptop baru aku bangun biasanya.
Pasti ke kamar mandi dulu, udah selesai ke kamar mandi.
Baru ke sini masak, biasanya aku bikin roti, nanti bikin susu buat diminum pagi.
Udah sih gitu aja, paling anak-anak bangun pada sarapan.
Nanti habis sarapan baru kita berjemur, jalan pagi sih lebih tepatnya.
Kadang di basket, kadang kita jalan di taman.
Jason dan Sisil memilih menjadi morning person karena merasa hari-harinya lebih produktif saat bangun pagi.
Kondisi kita itu, kebugaran kita itu berbeda juga.
Jadi yang pertama pastinya.
Kita bisa melakukan hal yang lebih banyak di pagi hari.
Konsentrasi kita juga lebih detail, lebih tajam di pagi hari.
Dan after pagi hari pun kalau misalnya udah selesai kerjaan untuk setting, aku bisa keluar untuk olahraga.
Pernah tuh kita kalau hari Minggu kadang bangun tidurnya kan karena udah larut malam kan biasanya kalau hari Minggu.
Tapi sesekali tuh kadang kita bangun jam 7-an lewat, itu pasti semuanya tuh mundur ke belakang.
Sampai yang udah mau tidurnya lagi malam.
Menurut dokter umum Ahmad Syaifuddin, seseorang bisa menjadi morning person dengan cara memanfaatkan irama sirkadian.
Irama sirkadian merupakan sistem internal tubuh yang mengatur siklus tidur bangun selama 24 jam.
Pada fase malam hari ketika kita istirahat, itu hormon-hormon di tubuh kita ya, terutama hormon melatonin, hormon kortisol.
Itu bekerja pada puncak-puncaknya.
Jadi seperti hormon melatonin itu akan membuat kita merasa lebih nyaman, lebih tenang ya.
Kortisol juga untuk antiinflamasi, regenerasi sel, dan sebagainya.
Sehingga ketika kita bangun di pagi hari pasti akan lebih nyaman.
Tetapi juga yang perlu kita ketahui harus berapa durasi yang baik untuk tidur ya.
Kita bisa tidur antara 6 sampai 8 jam dengan waktu tidur yang dalam juga yang cukup.
Selain memastikan durasi tidur yang cukup, sleep hygiene atau praktik yang meningkatkan kualitas tidur bisa diterapkan untuk menjadi morning person.
Seperti mematikan perangkat elektronik, mandi dengan air hangat, mengatur cahaya dan suhu ruangan, serta menenangkan pikiran dan emosi sebelum tidur.
Menurut Dr. Ahmad, ada banyak manfaat menjadi morning person, termasuk meningkatnya produktivitas, konsentrasi, kualitas tidur, serta fungsi kognitif.
Karmel Mursalim, Kunchoro, Jakarta.